Cermin bilang, kamu itu lebih bagus pakai baju yang kamu kenakan sekarang.
Ya udah deh, mending sekarang kita pergi yuk.
Yap, Aisyah, ternyata kamu tidak lupa dengan suaraku. Aku datang ingin bermesraan dengan kamu. Mau
Mending sekarang kamu pergi dari sini.
Justru ibu kamu tidak ada di rumah, makanya aku ke sini. Memangnya aku bodoh? Hah?
Aisyah! Aisyah, buka pintu Aisyah. Aisyah!
Dengar baik-baik. Sampai kapan pun aku akan
Dia akan jadi milikku. Dan sekaligus jadi istriku. Satu lagi, siapa pun.
Yang berani mendekati dia, dia akan berhadapan dengan aku.
Rian. Dan aku akan menghancurkan dia. Dengar, sampai
Kapan pun juga, aku tidak akan rela anakku menikah dengan orang seperti kamu.
Sekarang keluar dari rumahku.
Keluar! Keluar! Keluar! Keluar! Keluar!
Kamu gak usah takut.
Ibu akan selalu melindungi kamu.
Ibu tidak akan pernah meninggalkan kamu.
Ada apa, Raffi?
Ini semua siapa yang buat?
Duduk sini ya.
bolehkah aku membuat patungmu
Buat patung kamu. Oh.
Boleh. Untuk pertama kalinya aku ngerasa sangat sedih.
Karena aku gak bisa lihat hasil karya aku dengan mataku.
Aku sangat ingin melihat wajah kamu dengan mataku.
Aisyah, aku janji, kamu pasti bisa melihat aku.
Dan kamu pasti bisa melihat dunia ini dengan mata kamu sendiri, sayang.
Kalau menurut data pencatatan kesehatan,
Aisyah secara keseluruhan.
Dia masih ada harapan untuk bisa melihat kembali.
Rumah sakit kami juga memiliki dokter terbaik di bidang ini.
Dia datang sebulan sekali karena dia tinggal di luar kota.
Kebetulan 3 minggu lagi dia akan datang.
Aku pakai baju yang mana ya? Bingung deh, aku kan belum pernah.
Sebelumnya. Kamu itu pakai baju apa?
Ada di situ. Kalau
Kamu yang pakai, pasti kamu kelihatan cantik.
Kata siapa? Kata
Kalau gitu, sekarang.
Kamu tanya sama cermin, aku lebih cantik pakai baju yang mana?
Yang ini atau yang ini?
Cermin bilang, kamu itu lebih bagus pakai baju yang kamu kenakan sekarang.
Ya udah deh, mending sekarang kita pergi yuk.
Eh, Narafi sudah datang?
Bu, kita berangkat dulu ya.
Pasti, Bu. Saya pasti menjaganya dengan seluruh jiwa raga saya.
Allah, lindungilah anak hamba.
Dan berilah dia kebahagiaan yang begitu dia inginkan selama ini.
Pasar malam, Bos.

Rupanya dia sudah mulai berani cari gara-gara dengan aku.
Iya, Bos, ya, Bos.
Bahaya, Bi.
Ya sudah, kamu tunggu di rumah, jangan ke mana-mana, biar Bibi yang ke sana ya.
Hei, apa yang lo lakuin?